Maraknya aksi vandalisme saat unjuk rasa penolakan RUU Cipta Kerja.
Membuat pekerja di sejumlah dinas mengerjakan tugas tambahan.
Catur dan kawan-kawannya, para petugas penanganan prasarana dan sarana umum.
Kelurahan Gambir misalnya.
Di Sabtu pagi, mereka harus ikut mengecat jalanan dan pembatas jalan.
Yang dicoret oknum tak bertanggung jawab.
Biasanya yang saya kerjain mungkin hanya mengangkut sampah di sekitar Monas saja.
Kalau untuk segi pekerjaan yang jelas lebih banyak.
Karena banyak coretan liar, terus rambu-rambu banyak yang rusak.
Terus tempat-tempat sampah, tong-tong sampah juga rusak.
Jadi kita nambah banyak.
Selain petugas PPSU, pekerja di suku Dinas Bina Marga turut dikerahkan.
Junaidi salah satunya.
Pekerja di Sudin Bina Marga, Jakarta Timur ini
Diminta untuk bertugas di kawasan Gambir, Jakarta Pusat.
Padahal biasanya Junaidi bertugas untuk memperbaiki.
Memperbaiki infrastruktur di kawasan Jakarta Timur saja.
Kalau di tempat saya kan di Jakarta Timur memang udah tugas.
Nah kalau ini agak banyak, Bu.
Belum fasilitas yang rusaknya.
Itu. Iya, harus dibenerin.
Yang dicat, terus tambal lubang yang bekas bakaran ban.
Pekerjaan perbaikan fasilitas umum dan infrastruktur.
Dilakukan oleh pekerja, lintas dinas, serta lintas kota.
Hal ini dilakukan untuk memastikan
Seluruh kerusakan dapat selesai diperbaiki pada hari Minggu.
Kemarin sore kami dipanggil sama kepala dinas.
Untuk berkolaborasi semua suku dinas Bina Marga di 5 wilayah.
Membantu area yang terdampak demo.
Dari situ arahan kepala dinas, semua suku dinas.
Termasuk kita punya petugas di kecamatan.
Satpel-satpel di kecamatan itu untuk ikut turun berpartisipasi.
Membantu pembersihan pasca demo ini.
Hingga saat ini, Pemprov DKI Jakarta
Masih melakukan inventarisasi dan identifikasi kerusakan.
Untuk mengetahui berapa kerugian yang ditimbulkan.
Untuk kerusakan halte bus Transjakarta saja,
Diperkirakan mencapai 65 miliar rupiah.
Mumtazah Chandraningrat, Andriawan Saputra, Jakarta.